Nyi Iroh, aku mohon Nyi Iroh untuk memantau pergerakan para pasukan.
Karena aku yakin mereka pasti akan kembali datang ke sini.
Baik, Nimas. Nyi Iroh siap membantu untuk memantau.
Terima kasih, Nyi Roro.
Dan jika Nyi Iroh melihat kedatangan mereka,
Aku mohon, Nyi Iroh pancing mereka untuk mengarah ke atas bukit.
Ke atas bukit. Emangnya aya naon di sana?
Karena aku akan mengajak mereka semua untuk bersembunyi.
Menunggu di atas bukit.
Dan jika mereka datang.
Apa yang harus kita lakukan?
Akhirnya aku bisa merasakan.
Ketakutan mereka dan kecemasan mereka.
Karena istana Pajajaran.
Akan kuhabisi kalian berdua.
Aku tidak boleh sampai ketahuan olehnya.
Situasinya semakin sulit.
Siapa orang itu?
Aku ingin tahu.
Sejauh mana kehebatannya.
Banyak. Aku tidak boleh sampai tertangkap.
jangan lupa klik like

Mana dia? Ayo, ayo cari, cari. Ayo.
Aku
mana dia mana dia
Aku bukan sekutu Kian Santang.
Tunggu! Turunkan senjata kalian. Mereka bersama.
Panglima, mereka sekutu yang aku temui di jalan.
Mereka musuh dari Kian Santang. Aku sudah tahu.
Kalian berdua, ikutlah aku ke istana.
Aku tidak bisa menerima undanganmu.
Karena tujuan utamaku memburu Rara Santang.
Aku akan membantumu.
Itu kalau kau mau bergabung denganku.
Nyi Iroh, aku mohon Nyi Iroh untuk memantau pergerakan para pasukan Mongol.
Karena aku yakin mereka pasti akan kembali datang ke sini.
Terima kasih, Nyi Iroh. Dan jika Nyi Iroh melihat kedatangan mereka,
Aku mohon, Nyi Iroh pancing mereka untuk mengarah ke atas bukit.
Ke atas bukit. Emangnya aya naon di sana?
Karena aku akan mengajak mereka semua untuk bersembunyi.
Menunggu di atas bukit.
Dan jika mereka datang, kita semua akan mengepung mereka.
Oh begitu, baik.
Kalau begitu nanti Nyi Iroh akan mancing mereka untuk mengarah ke bukit.
Dan sekarang Nyi Iroh pamit untuk memantau mereka ya.
Terima kasih banyak, Nyi Iroh.
Baik, permisi.
Ini pasti perbuatan Balapati.
dia sudah mati
dia sudah mati
dia sudah mati
Lukanya cukup parah, Bunda.
Aku sudah tidak bisa menyembuhkan.
Dia mati syahid di jalan Allah.
Tapi pasti ini bukan korban satu-satunya kan?
Apa Balapati masih mengamuk di istana?
Biar aku yang masuk ke dalam menangani masalah ini.
Akhirnya kamu datang juga.
Inilah saatnya untuk aku menghabisimu.
Kau telah menghancurkan istana Pajajaran.
Kau harus bertanggung jawab.
Tolong berhenti dulu. Aku tidak sanggup jalan lagi.
Siapa wanita itu? Apakah dia kekasih dari Raden Jagurdipa?
Wanita itu adalah Atuya.
Bukankah dia putri Udaikan dari Mongol?
Biarkan dia merebut Raden.
Aku akan membuat siasat.